Emak kan? Emak udah meninggal.
Ma, Mak Yoyo meninggal.
Iya, Kang. Ana teh sekarang udah gak punya siapa-siapa.
Saya tahu betul manusia macam apa kamu ini.
Tanpa masa depan, menggaet putri saya dan jadi benar.
Kamu jangan mimpi.
Saya harus ketemu Santi, Om.
Kamu sudah keterlaluan. Pergi.
Pergi. Santi. Pergi. Santi. Santi. Keluar kamu.
Keluar. Bapak di Berandal ini mau mengacau, Pak.
Pak, Pak, Pak.
Polisi segera datang kemari, Pak.
Telepon lagi batalkan.
Nak Andi bukan pengacau.
Nah, Andi anaknya Pak Win.
Batalkan, Ma. Cepat, cepat batalkan. Iya, Pak, iya. Cepat batalkan. Iya, Pak, iya. Ah, Om betul-betul
Dan
Nggak tahu bagaimana caranya minta maaf.
Yang penting sekarang.
Ketemu dengan Santi. О.
Tentu, tentu. Silakan, silakan.
Ya. Pak Win, Andi, kita ke ruang atas saja yuk.
Andi, Pak Winata.
Kabar, Pak? Ah, baik, baik, baik. Andi.
Kamu tuh gak usah minta maaf sama aku lah. Kamu juga kan pernah tolongin aku. Tapi sumpah Londi, aku tuh nggak tahu kalau ternyata kamu anaknya Pak Winata.
Lega sekali bisa mendengar semua itu dari mulutmu sendiri, San.
Dan saya sangat gembira, kamu baik-baik aja.
Semoga kamu cepat sembuh ya.
Tapi kalau aku udah sembuh, kamu bawa aku ke sana lagi ya.
kalau aku kesana lagi ya

Ah, insya Allah itu pasti akan terwujud.
Andi, kamu kan sudah kenal Santi.
Papi menginginkan.
Supaya kamu segera meninggalkan petualangan ini.
Dan hidup dengan kehidupan yang layak.
Saya memang akan bekerja, Pi.
tapi pak pri mengharapkan kamu menikmati
Harapkan kamu mencari pendamping yang cocok buat kamu ya.
Calon menantu papi dalam waktu dekat ini, Pi.
Pa, kalau dia ngelamar aku,
Aku kan harus selesaiin kuliah dulu.
Kalau kalian tunangan dulu.
Ah.
saya akan menikahin ya tante
Hah? Kamu gila apa?
Ya ampun Andi, kita tuh kan baru ketemu.
Masa sih secepat itu kamu mutusin buat nikah sama aku?

selesaiin kuliah dulu
Kalian tunangan dulu.
Baru setelah selesai nanti kuliahnya baru kita.
Setuju, Ustaz.
iya setuju tante
Waktu kamu tolongin aku.
Aku nggak tahu kenapa, Ndi.
Aku jadi deg-degan terus, Li.
Aku juga gak ngerti kenapa.

Aku lihat batu itu mau jatuh.
Aku nggak rela, Ndi.
Aku lebih baik aku yang mati, bukan kamu.
Biasanya orang yang sedang jatuh cinta.
Demi orang yang dicintainya.
ini kita harus bicara empat mata
Oh, ya udah.
Sebelum semuanya menjadi kacau.
Semuanya menjadi kacau.
Maksud kamu apa sih?
Pokoknya kita harus bicara empat mata.
Santi sama Andi boleh nggak?
Bicara empat mata dulu.
Kalau begitu biar kami.
Ayo.
Maaf ya, Om. Maaf, Ma. Ya, tinggal kita berdua kan?
Sekarang aku mau tahu.
Apa sih maksud kamu?
Jadi kacau, aku nggak ngerti deh.
Maksud saya ke sini itu untuk.
Menyampaikan rasa maafku.
Siapa keluarga kamu?
Dan tanpa sepengetahuan.
Kita ternyata telah dijodohkan oleh.
Kedua orang tua kita.
Aku juga setuju sama kamu, Di.
Aku tuh benar-benar.
Kamu selamatin aku tanpa kamu.
Tahu siapa aku.
Kamu punya inisiatif buat tolong aku.
Lihat bahwa kamu akan total.
Yang saya maksud dengan jodoh saya.
Itu emak yang punya warung di situ.
Ayo ke tempat emak dulu.
Ayo, Aden.
Duduk dulu, Mas. Duduk.
Ambilin air putih ya.
Kamu tidak sendirian.
Walaupun mak sudah meninggal, masih ada Akang.
Dan kamu tahu, semenjak Akang tinggal di Pondok Halimun itu,
Kamu, Mak, dan Alam.
Sudah menjadi bagian dari hidup Akang.
Akang akan menjagamu seumur hidup Akang.
Akang akan segera menjemputmu.
Dan kita akan segera menikah. Aku bisa ngerti, Ndi.
Cantik.
Kalian sudah lama berkumpul.
ambil air putih nya
kamu sudah sangat tumbuh

Mungkin kamu jatuh cinta sama saya dalam waktu sesingkat itu.
Kenapa nggak dari dulu kita saling kenal, Andi?